Jokowi ke Tiongkok disambut hangat oleh Presiden Tiongkok Xi.
Jinping yang mengatakan adanya kemesraan antara kedua negara. Apa saja
Bersama dengan Pak Djauhari Oratmangun, Duta Besar Republik Indonesia untuk Republik Rakyat.
Tiongkok dari Beijing saat ini. Selamat malam Pak Dubes, apa kabar? Sehat? Sehat, apa kabar Bung Reinhard? Baik. Senang bisa jumpa lagi. Kabar baik, terima kasih Pak Jo sudah meluangkan waktu.
Kita lihat di Indonesia kunjungan sudah selesai di Tiongkok.
Dan tergambar kedekatan antara Indonesia dan juga Tiongkok.
Terutama Presiden Jokowi dan juga Presiden Xi Jinping.
Kalau dari yang Anda lihat dan juga Pak Jo ikut juga dalam pertemuan itu.
Kalau Indonesia kan melihat Tiongkok mitra yang sangat strategis begitu.
Kalau dari Tiongkok sendiri, RRT sendiri melihat posisi Indonesia.
Ini sebenarnya bagaimana, Pak Jo?
Sejak 2013 kedua negara adalah partner strategik, mitra yang strategik begitu.
Jadi kalau dari perspektif kita, saya melihat bahwa.
Dari pihak Tiongkok pun melihat Indonesia sebagai strategic comprehensive partner.
Jadi sama, sama melihatnya.
Dan yang kedua, ada kedekatan hubungan secara pribadi.
Antara Presiden Joko Widodo dengan Presiden Xi Jinping.
Lalu yang ketiga ada trust di antara mereka karena hubungan yang dekat tersebut.
Selama 2 tahun COVID, 2 tahun setengah ini saja,
Mereka melakukan pembicaraan per telepon 8 kali.
Itu sudah merefleksikan kedekatan.
Saya kira yang paling banyak dibandingkan dengan berbagai pemimpin dunia lainnya.
Dan itu semakin terlihat bahwa Presiden Jokowi adalah head of state.
Atau pemimpin negara pertama yang berkunjung setelah Olimpiade musim dingin.
Oke, baik, jadi kedekatan itu sangat tergambar.
Kita lihat ada 7 poin kesepakatan ya.
Pak Johari yang disepakati oleh kedua pemimpin negara.
Ini persisnya kerjasama yang akan dibangun itu akan seperti apa?
Karena juga melihat posisi strategis Tiongkok bagi Indonesia dan juga sebaliknya.
Anda melihat bagaimana sebetulnya bentuk kerjasama yang memang akan dibangun ini?
Memang kunjungan ini kunjungan yang pertama strategik.
Yang kedua, fokus kunjungan ini adalah.
Untuk kerjasama ekonomi yang saling menguntungkan.
Jadi kerjasama konkret yang saling menguntungkan, apakah itu di bidang perdagangan,
Investasi, pembangunan infrastruktur.
Kesehatan, dan kemaritiman.
Semua itu terefleksikan dalam 7 kesepakatan.
Yang dihasilkan atau ditandatangani.
Dan dalam pembicaraan-pembicaraan ini adalah pembicaraan-pembicaraan.
Jadi baik itu investasi, baik itu perdagangan.
Baik itu kerjasama di bidang kesehatan.
Kerjasama di bidang maritim.
Itu pun dibahas secara detail dan ada komitmen.
Selain bertemu Presiden Xi,
Bapak Presiden juga sebelumnya bertemu dengan Perdana Menteri Li Keqiang.
Sebelum ada pertemuan Perdana Menteri Li Keqiang.
Ketemu juga dengan Menko, dengan State Councilor dan Menteri Luar Negeri China.
Jadi ada tiga layer pertemuan.
Di mana puncaknya tentu adalah pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Dan Presiden Xi Jinping. Baik.
Pak Jo, bicara soal pembicaraan ya.
Kunjungan presiden ke Tiongkok ini juga banyak yang mendapat sorotan di tanah air.
Banyak pihak yang meminta.
Atau menilai jangan sampai kemudian terjebak dengan hutang dan lain sebagainya.
Bahkan berspekulasi bahwa ini juga terkait dengan kepentingan Indonesia.
Untuk soal pinjaman dan juga utang terhadap Tiongkok.
Apakah memang soal itu juga menjadi pembahasan dalam pertemuan antara kedua presiden, kedua pemimpin ini, Pak Jo?
Itu yang saya agak aneh, karena kok spekulasi dipercaya.
Karena dalam pembicaraan tidak ada sama sekali.
Itu yang pertama.
Kemudian ada spekulasi juga kita terjebak dalam jebakan hutang seperti negara yang tidak perlu saya sebutkan namanya.
Kayaknya kalau memperbandingkan Indonesia dengan mereka bukan apple to apple juga.
Jadi kita duduk, Bapak Presiden duduk sejajar sama.
Berbicara dengan penuh percaya diri untuk kerjasama yang menguntungkan kedua belah pihak.
Dan itu terefleksikan.
Sebelum itu pun.
Ada pertemuan antara Menko Marinvest dan Menlu.
Dengan berbagai pengusaha yang siap berinvestasi di sektor-sektor yang akan memberikan nilai tambah kepada Indonesia.
Jadi kalau kemudian disebut kerjasama yang saling menguntungkan kedua negara ini adalah juga dalam bentuk Indonesia.
Atau Pak Jokowi memastikan kerjasama proyek proyek infrastruktur yang juga kemudian bekerjasama dengan Tiongkok ini.
Memang dipastikan akan tetap berjalan di tengah ekonomi global yang sedang fluktuatif ini.
Pak Jo, lawatan ini juga menjadi bagian dari itu?
Ya, memang benar.
Karena kalau mungkin saya kasih angka supaya bisa lebih jelas.
Di tahun 2021 itu nilai perdagangan antara Indonesia dan Tiongkok itu di atas 100 miliar US dollar.
Yang kedua, investasi dari China yang masuk ke Indonesia itu 3,1 miliar.
Sedangkan semester pertama saja sekarang nilai perdagangan kita sudah di atas 60 miliar US.
Investasi dari China sudah 3,6 miliar.
Jadi kita lihat bahwa dalam situasi pandemi ini pun.
Ternyata kerjasama hanya di dua sektor yang saya sebutkan.
Belum lagi di bidang kesehatan dan lain-lain yang meningkat secara signifikan.
Jadi saya kira apa kerjasama ini kerjasama strategik, real, yang menguntungkan.
Oke, mengenai isu Laut Cina Selatan, Pak Jo.
Apakah ini juga menjadi salah satu poin yang kemudian dibahas?
Dan bagaimana sikap Indonesia terkait dengan isu itu, Pak?
Itu sudah ada prosesnya sendiri.
Memang disinggung, tetapi guna mempercepat proses perundingan.
Yang saat ini sedang berlangsung antara Tiongkok dengan ASEAN.
Jadi itu akan diselesaikan dengan ASEAN.
Sudah dibicarakan pada saat ada pertemuan khusus tingkat tinggi.
Pada saat merayakan 30 tahun hubungan RRT.
Atau hubungan ASEAN dan China yang diselenggarakan summit bulan November tahun lalu.
Itu sudah dibahas dengan pimpinan-pimpinan negara ASEAN lainnya.
Dan jangan lupa kita bukan claimant states dalam COC atau dalam isu Laut China Selatan.
Oke, baik. Pak Johari, kita ke isu yang lain soal G20.
Sebagai presidensi G20, kita tahu juga bahwa dalam lawatan ini presiden juga mengundang presidensi untuk hadir.
Sejauh mana isu soal G20 dan juga dinamika global ini dibahas dalam pertemuan kedua pemimpin ini, Pak?
Oh, saya kira itu salah satu. Jadi selain membahas isu-isu bilateral tadi,
Mereka juga membahas isu-isu regional dan isu-isu global.
Mana kerjasama antara Indonesia dan China itu ikut berkontribusi dalam menjaga stabilitas.
Keamanan dan stabilitas politik di kawasan dan ikut berkontribusi terhadap dunia.
Salah satunya adalah G20. Karena itu China mendukung sepenuhnya kepresidenan Indonesia G20.
Dengan tiga prioritas yang telah ditetapkan, ditambah lagi karena adanya krisis di Ukraina sekarang.
Adalah krisis pangan dan krisis energi.
Sedangkan China juga mendukung Indonesia.
Sebagai ketua ASEAN yang akan dimulai tahun depan.
Dukungan itu disampaikan berkali kali kepada Bapak Presiden saat berlangsungnya pertemuan bilateral.
Pertemuan bilateral ini sendiri karena berapa isu yang dibahas.
Karena kedekatan hubungan antara Bapak Presiden Joko Widodo dan Presiden Xi Jinping itu nambah hampir 40 menit.
Dan siaran sangat menarik, sangat terbuka.
Tadi kami yang berada di sana bisa merasakan kedekatan tersebut dan hasil-hasil yang dicapai.
Oke, yang kami lihat dari sini Pak, dari beberapa pemberitaan ya, bahwa Presiden Xi juga belum memastikan akan hadir.
Nah, mungkin Pak Jo sebagai yang ikut dalam pertemuan ini, apakah memang nantinya presidensi dipastikan akan hadir di forum G20 di Indonesia, Pak Jo?
Nanti kita tunggu tanggalnya saja.
Oke.
Pelaksanaannya. Tapi kan itu biasa di menjelang.
Lihat juga pada saat Foreign Minister G20 meeting, kan akhirnya semua menteri luar negeri, 20 menteri luar negeri, ditambah yang diundang kita kan hadir.
Jadi saya kira kepresidenan Indonesia di G20 itu sangat signifikan.
Akan berkontribusi pada tatanan regional, global maupun dalam mengantisipasi hal-hal yang tidak kita bayangkan akan terjadi saat ini.
Karena itulah tentunya Presiden kita telah menyampaikan undangan dan itu ditanggapi dengan baik oleh Presiden Xi Jinping dengan menyatakan dukungan sepenuhnya.
Oke, baik. Kita kembali ke yang tadi Pak Dubes juga sempat bahas bahwa.
Total nilai perdagangan Indonesia dan juga Tiongkok mencapai 110 miliar US dollar gitu ya tahun 2021.
Jadi setelah ada lawatan ini, sebetulnya apa harapan yang menurut Anda atau harapan yang tengah dibangun oleh Indonesia dan juga kedua negara dengan Tiongkok, Pak?
saya kira komitmen yang disampaikan itu akan meningkatkan ekspor kita

Kira komitmen yang disampaikan itu akan meningkatkan ekspor kita. Yang pertama ada komitmen untuk membeli CPO 1 juta ton lagi.
Yang kedua, komitmen untuk membeli produk-produk pertanian perikanan dari Indonesia.
Termasuk ditandatanganinya protokol nanas, juga produk-produk turunan dari sarang burung walet, dan lain-lain.
Jadi kalau melihat tren bahwa di semester pertama dibandingkan semester pertama tahun lalu.
Tahun 2018.
Itu total perdagangan kita masih di kisaran 70 miliar.
Sekarang kalau menurut data BPS 110 miliar, kalau menurut data Tiongkok 120 miliar.
Jadi ada kenaikan yang sangat signifikan.
Jadi hopefully dalam situasi.
terlalu positif atau kondusif saat ini.
Kita masih bisa melakukan perdagangan dengan China.
Itu dengan negara-negara lainnya.
Nah, memang dari data-data statistik kita.
Ekspor kita pun meningkat sangat signifikan.
Tidak hanya ke Tiongkok, tapi ke berbagai belahan dunia lainnya.
Pak Dubes terakhir, jadi merangkum pertemuan kemarin.
Beberapa waktu yang lalu ini antara Presiden Xi dengan Presiden Jokowi.
Anda melihat sekali lagi makna dari kunjungan ini.
Bagi hubungan bilateral kerjasama kedua negara itu seperti apa?
Menurut saya bahwa kerjasama ini akan semakin erat.
Semakin berkembang ke depan.
Strategik untuk kawasan, untuk global.
Akan memberikan manfaat langsung kepada rakyat kita.
Terima kasih banyak Pak Johari Oratmangun.
Duta Besar RI untuk Republik Rakyat Tiongkok.
Mari kita akan lihat bagaimana kemudian hasil kunjungan Presiden Jokowi ke negara yang lain ya, Pak Jo.
Karena juga ke Jepang dan juga ke Korea Selatan.
Keliling Asia Timur.
Terima kasih banyak Pak Johari Oratmangun sudah bergabung bersama dengan kami.
terima kasih bu reynard
Selamat malam, sehat selalu Pak.